Kebijakan Satu Peta berperan penting dalam meningkatkan kualitas pembangunan.
Serta kemudahan investasi di Indonesia.
Bagaimana pemerintah memanfaatkan data kebijakan satu peta?
Sebagai acuan dalam perencanaan pembangunan.
Masalah itu timbul kalau setiap kementerian lembaga menggunakan peta dasar.

Peran penting kebijakan satu peta.
Sabtu 25 Agustus jam 9 malam di CNN Indonesia.